Sejak Selasa pagi tadi terpantau dua ambulan membawa pasien masuk ke ruang isolasi Ruang Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Meski demikian, belum ada pernyataan resmi dari pihak rumah sakit soal ini dan ambulans pertama tiba pukul 9 pagi berasal dari Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Dan selanjutnya pada pukul 10.10 datang mobil ambulans dari Rumah Sakit IMC Sentul.
Pengemudi dan perawat yang membawa pasien mengenakan masker, kacamata, serta alat pelindung diri lengkap.
Pihak rumah sakit menyatakan akan memberikan pernyataan resmi soal perkembangan penanganan virus corona.
Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso merawat dua orang yang dinyatakan positif terjangkit virus corona.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka.
Naya, selamat siang. Dapatkah Anda update bagaimana kondisi dua orang pasien corona di sana sejauh ini?
Ya, selamat siang Amel dan juga pemirsa.
Untuk kondisi dua warga negara Indonesia yang positif terjangkit virus corona hingga saat ini.
Berdasarkan informasi dari pihak rumah sakit masih dalam kondisi sehat begitu.
Namun masih menunggu hasil pemeriksaan dari Litbangkes, di mana memang sebelumnya.
Pihak rumah sakit tepatnya pada hari Senin lalu melakukan pemeriksaan kembali.
Kepada dua orang yang terjangkit positif virus corona.
Di mana diprediksi pemeriksaan atau hasil pemeriksaan itu akan memakan waktu sekitar 5 hari mendatang.
Dan memang dari semalam hingga pagi hari ini, jika Anda bisa lihat di belakang saya ini merupakan ruang isolasi.
Di mana sejak semalam.
Ambulan hilir datang ke ruang isolasi untuk pagi hari ini saja sekitar pukul 9 pagi.
Terpantau berdasarkan pantauan kami di lapangan, sudah ada ambulan dari Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Yang masuk ke ruang isolasi yang diduga membawa pasien terduga terjangkit virus corona.
Dan kemudian sekitar pukul 10.10 ambulans kedua juga datang dari Rumah Sakit IMC Sentul.
Yang juga diduga membawa pasien. Dan
Jika dari pantauan kami di lapangan, baik dari pengemudi maupun di dalam perawat juga telah memakai alat pelindung diri secara lengkap.
Dan jika saya bisa jelaskan, memang ada beberapa zona yang dibagi oleh pihak rumah sakit.
Jika Anda melihat tempat saya melaporkan ini merupakan zona hijau atau zona non-infeksi.
Namun jika sudah berada di dalam atau batas pagar ruang isolasi itu masuk ke zona kuning.
Di mana kami awak media juga dilarang untuk bisa melewati hal tersebut.
Selain itu juga zona merah sudah masuk ke ranah ruang isolasi yang memang hanya diperuntukkan bagi perawat atau petugas yang menggunakan alat pelindung diri.
Dan untuk ruang isolasi sendiri jika saya gambarkan memang berdasarkan informasi dari pihak rumah sakit sendiri.
Direktur Utama Muhammad Syahril RSPI Sulawesi Saroso mengatakan bahwa di dalam ruang isolasi sendiri ada alat khusus yaitu bernama negative pressure yang
Fungsi untuk menjaga suhu udara di dalam ruang isolasi dan juga untuk digunakan untuk mematikan kuman atau virus begitu.
Dan ada juga air handling unit yang digunakan untuk menjaga sirkulasi udara di dalam ruang perawatan isolasi.
Dan memang tadi kami juga sempat bertanya kepada pihak rumah sakit terkait seperti apa prosedural perawat yang menjaga atau merawat pasien yang diduga atau positif virus corona ini.
Memang ada tahapan-tahapan yang disesuaikan dengan SOP WHO, sehingga memang sesuai dengan SOP-nya biasanya satu pasien yang positif akan dirawat oleh satu perawat yang memang sudah menggunakan APD lengkap begitu.
Namun ia menegaskan tidak ada perlakuan khusus.
Terhadap perawat ataupun dokter yang menangani pasien tersebut. Amel. Baik, Naya, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.